Ya, dan berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19,
Per hari ini, 15 September 2020, terdapat penambahan 3.507 kasus baru.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 225.030 kasus.
Mereka yang sembuh bertambah 2.660 orang, total sembuh mencapai 161.065 orang.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 124 kasus menjadi 8.965 jiwa.
Dan kini kita akan mengikuti berita-berita seputar Pilkada 2020 yang digelar serentak di seluruh Indonesia.